Sementara itu, Menteri Pertahanan Republik Indonesia Prabowo Subianto menanggapi dengan santai soal pencurian yang terjadi di perairan Natuna.
Menurutnya semua pihak harus tenang dalam menyikapi kasus ini.
Prabowo pun menambahkan terkait investasi tidak ada yang terganggu, termasuk investasi dari Tiongkok.
Investasi Tiongkok tidak ada yang terganggu pasca ramai pemberitaan terkait pencurian ikan di Natuna.
Hal ini disampaikan oleh Menteri Pertahanan Republik Indonesia Prabowo Subianto usai rapat di kantor Kemenko Maritim, Jakarta Pusat. Ya kan saya berkala selalu koordinasi sama.
Perairan Natuna saat ini sedang panas, pasalnya kapal Coast Guard Tiongkok dinilai memasuki teritorial laut Indonesia tanpa izin.
Koordinasi sama Menko-Menko, pernah ke Menko Perekonomian, Menko Polhukam, sekarang Menko.
Kerjasama kita harus baik.
Spesifiknya apa sih, Pak? Natuna nggak sih, Pak?
Di antaranya ya banyak masalah kita bahas.
Ya. Langkah.
Gimana Pak dengan sikap Kemenhan dengan Natuna diklaim oleh Cina?
Ya, kita tentunya kan begini ya.
Kita masing-masing punya sikap, ya nanti kita harus mencari suatu solusi yang baik lah. Ya.